Petugas Sudin Sosial bersama aparat Satuan Polisi Pamong Praja.
Menyisir pinggir rel kereta api Jalan Latuharhary,
Menteng, Jakarta Pusat, Rabu malam.
Hal itu dilakukan setelah banyaknya laporan masyarakat.
Tentang keberadaan PMKS yang memanfaatkan pinggir rel kereta.
Saat melakukan penyisiran,
Petugas mendapati seorang PMKS yang sedang beristirahat.
PMKS tersebut pun lari tunggang langgang.
Menuju bantaran Kali Anak Ciliwung.
Meski begitu, sejumlah PMKS dan manusia gerobak.
Yang kedapatan sedang beristirahat di kawasan itu.
Langsung diamankan petugas.
Di kawasan Tambak, Jakarta Pusat.
Seorang wanita yang bekerja sebagai pemulung.
Bahkan sempat meminta petugas tidak mengangkut sang suami.
Dengan mobil dinas sosial.
Mau pulang. Nanti diurus aja. Nanti ke kecamatan aja, Ibu.
Nanti di kecamatan aja. Kapan? Sekarang? Di sini.
Istirahat di sini, Pak, cuma sebentar doang.
Ibu sehari-hari?
pak ibu kok nggak tinggal di sini bukan
Sekarang kan dibawa nih suaminya ya. Iya.
Saya pengen suami saya keluar gitu.
Dalam razia kali ini pihaknya mengamankan 25 PMKS.
Razia dilakukan untuk menciptakan kawasan Menteng bersih dari PMKS.
Ya, kegiatan malam ini sudah tupoksi kita ya.
Ya, memang sudah terjadwal dan memang sudah ada surat tugas dari camat.
Ya, kita laksanakan kegiatan penelitian dan pengawasan PMKS.
Yang ada di lingkungan Kecamatan Menteng ini. PMK.
S yang baru sekali melakukan pelanggaran.
Hanya diberi peringatan dan pembinaan di kantor kecamatan.
Menteng, sedangkan yang telah berulang langsung dibawa ke panti sosial.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.